Keluarga korban penganiayaan Taruna STIP Putu Satria Ananta Rustika.
Hari ini akan menggelar upacara ngaben atau pembakaran mayat di Klungkung, Bali.
Upacara ngaben diikuti keluarga dan kerabat Taruna STIP Putu Satria.
Tidak hanya keluarga dan kerabat, anggota DPR RI asal Bali, Inyoman Parta,
Juga turut mengikuti rangkaian upacara ngaben.
Legislator ini berharap tak ada lagi senioritas di kampus yang menelan korban jiwa.
Lebih lengkap soal upacara Ngaben Taruna STIP akan disampaikan jurnalis Kompas TV Jipayana Putra.
Dipayana, apakah upacara ngaben ini sudah berlangsung? Lalu bagaimana jalannya upacara ngaben?
Baik, Paskalis, dan selamat siang, saudara.
Almarhum Putu Satria Ananta Rustika akan digelar pada siang hari ini.
Rencananya pukul 12.30 nanti.
Sembari menunggu upacara serah terima atau kedinasan dari kampus STIP.
Yang akan dilaksanakan sebelum upacara pengabenan.
Oke, ngaben akan dilakukan 12.30 waktu Bali, artinya waktu Indonesia Tengah.
Lalu juga sebelumnya akan ada.
Perwakilan sekolah berarti Jipayana yang akan menyerahkan tata cara sebelum pengabenan?
Baik, Pak Sekali, sebelumnya akan diserahkan secara kedinasan oleh pihak sekolah.
Atas jasad almarhum Putu Satria Ananta Rustika kepada keluarga almarhum.
Selanjutnya nantinya setelah upacara kedinasan, jenazah akan diangkat ke bade dan akan digodong.
Digotong menuju Setra Kelod, Desa Gunaksa.
yang berada di Klungkung untuk dilaksanakan upacara pengabenan atau pembakaran jenazah.
Bagi almarhum Putu Satria Anantarustika, Paskalis.
Dipayana, ini biasanya tadi kalau Anda sudah cerita sedikit nanti akan dibawa ke lokasi pengabenan.
Tata caranya apa lagi yang akan dilakukan pada siang hari ini dalam upacara pengabenan?
Baik, Paskalis, untuk tata cara sendiri nanti jenazah akan digotong menuju Bade.
Ya, setelah itu Bade akan digotong oleh masyarakat dari Desa Gunaksa menuju Setra untuk dilakukan pembakaran.
Jadi Bade nanti akan diikuti oleh iring-iringan warga serta gong baleganjur, angklung.
Dan berbagai upakara perlengkapan lainnya untuk memenuhi upacara pengabenan ini, Paskalis.
Oke, tadi di informasi sebelumnya juga disampaikan ada anggota DPR.
Yang hadir dalam upacara hari ini. Ada pesan-pesankah yang disampaikan, terutama untuk keluarga?
Baik, Paskalis, untuk pesan-pesan yang disampaikan oleh anggota legislator dari Bali.
Inyoman Parta sendiri berharap, sangat berharap bagi sekolah agar tidak memberlakukan lagi MOS atau perpeloncoan bagi siswa.
Dan menghilangkan senioritas untuk menghindari hal-hal yang serupa terjadi lagi di dunia pendidikan itu sendiri, Pak Salis.
Baik, terima kasih laporan Anda langsung dari Klungkung, Bali, jurnalis Kompas TV, Jipayana Putra.